Libur hari kenaikan Isa Al-Masih dan Isra Miraj pada 5 dan 6 Mei nanti diprediksi akan menyebabkan kepadatan arus lalu lintas di ruas tol Cikampek serta Jagorawi.
Puncak kepadatan arus lalu lintas karena libur panjang ini diperkirakan terjadi mulai Rabu malam.
Ya, sejumlah skema rekayasa arus lalu lintas sudah disiapkan kepolisian dan Jasa Marga.
Dan berikut ini laporan dari koresponden Mahardika Utama.
Kemacetan arus lalu lintas di ruas tol Cikampek dari arah Jakarta seperti ini.
Bisa 2 sampai 3 kali lipat lebih parah pada hari Rabu nanti.
Pasalnya, Jasa Marga memperkirakan bahwa puncak kepadatan arus lalu lintas pada masa mudik libur panjang kenaikan Isa Al-Masih dan juga Isra Miraj akan terjadi pada Rabu malam sampai hari Kamis pagi.
Jika kita berkaca pada libur Paskah bulan Maret lalu, kepadatan arus lalu lintas memang terjadi satu hari sebelum libur itu tiba.
Di ruas tol Jagorawi yang merupakan titik kemacetan selama masa libur panjang.
Dan ini diprediksi akan kembali terjadi pada libur panjang pekan ini.
Nah, untuk mengantisipasi kemacetan arus lalu lintas, kepolisian dari Polda Metro Jaya sudah menyiapkan tiga skema.
Skema yang pertama adalah jika terjadi kepadatan arus lalu lintas lebih dari 5 km dari gerbang tol akan diberlakukan sistem kontraflow.
Di Tol Cikampek sendiri, kontraflow akan diberlakukan mulai dari kilometer 14.
Dan akan diberlakukan dua lajur baik di tol Cikampek.
Ataupun juga di tol Jagorawi.
Dan skema yang kedua berkoordinasi dengan Jasa Marga untuk menambah petugas Jasa Marga untuk berkoordinasi atau menjemput bola.
Dengan memberikan tiket pada para pengendara.
Diharapkan ini bisa memangkas waktu transaksi yang biasanya memakan waktu 5 sampai 8 detik.
Dan skema yang ketiga adalah dengan menutup ruas tol Cikampek dan juga ruas tol Jagorawi.
Dan membuat jalur alternatif kendaraan dari arah Jakarta yang akan masuk ke tol Cikampek diarahkan.
Terlebih dahulu melalui arteri Kalimalang.
Sementara yang akan menuju ke kawasan wisata Puncak diarahkan melalui Jalan Arteri, Jalan Raya Bogor.
Dan masuk ke kawasan Jonggol atau melalui kawasan Sentul Selatan.
Dan melalui Bukit Pelangi.
Dan kepolisian juga sudah berkoordinasi dengan Kementerian Perhubungan dan juga Organda.
Untuk melarang truk, terkecuali truk sembako dan juga truk yang mengangkut bahan bakar minyak untuk melintas di ruas jalan tol.
Mulai hari Rabu malam sampai hari Kamis pagi dan juga hari Minggu.
Sampai Senin pagi.
Dan terakhir, saya bisa himbau bahwa bagi Anda yang akan menghabiskan libur panjang pekan ini,
Pastikan tubuh Anda dalam kondisi yang prima dan kendaraan Anda pun dalam kondisi yang prima juga.
Jangan sampai Anda mogok di tengah kemacetan libur panjang pekan ini.
Mahardika Utama, Jakarta.